Bunda kangen sama kamu, Keisha. Bunda kangen.

Keisha, kamu kenapa sayang? Keisha, kamu kenapa?
Kita udah santai.
Bunda.
Maafin Bunda.
Maafin Bunda.
Saya sengaja memanggil kamu, Retno.
Belakangan ini kinerja kamu sangat buruk sekali.
Kamu tidak fokus dalam pekerjaan kamu.
Sering tidak masuk.
Dan kamu tahu?
Apa kesalahan kamu paling fatal?
Karena kamu tidak fokus.
Kita kehilangan.
Klien besar kita.
Dan kita mengalami banyak kerugian.
Dengan berat hati,
Kamu saya berhentikan.
Kita udah sampai.
Kamu tinggal di sini sama papa ya.
Sekarang kita masuk yuk.
Aku
Jessia.
Enggak. Ini.

Bunda kangen sama.
Bunda cuma pengen pulang.
Enggak, Ren. Lebih baik sekarang kamu pergi.
Pergi dari sini.
Aku cuman pengen meluk Keisha.
Aku cuma ingin melukis.
Pergi dari sini, pergi.
Pergi. Bawa tas kamu. Bawa.
Papa tanya sekali lagi sama kamu.
Kamu udah bener-bener siap?
Keisha itu takut ngeliat kamu.
Kamu gak puas?
Melihat Keisha gagap gara-gara kamu.
Aku ingin ketemu Keisha.
Aku jadi pembantu di rumah ini.
supaya aku bisa ketemu sama keisha setiap hari

Kamu nggak lihat apa Keisha tuh takut ngeliat kamu?
Sekarang lebih baik kamu pergi dari sini.
Jangan pernah kamu nginjekin kaki kamu lagi di sini.
Pergi. Pergi. Pergi. Pergi.
Aku ingin ketemu dengan Keisha, Ma.

Jangan pernah kamu kembali lagi ke rumah ini.
Bunda ingin sekali kita.

Bunda ingin minta maaf.
Bunda udah salah selama ini.
dan sekarang ook
Bunda.
Papa tanya sekali lagi sama kamu.
Kamu udah bener-bener siap?
Iya, Pak, Keisha udah siap.
Keisha udah maafin Bunda kok.
Keisha pengen main sama Bunda.
Keseimbangan antara belajar dan bermain. Belajar memang penting untuk perkembangan otak.
Tapi bermain juga penting untuk perkembangan jiwa.